Kita ke informasi lain, Direktorat Jenderal Pajak membuka layanan penyampaian surat pemberitahuan tahunan.
Atau SPT Pajak Penghasilan Wajib Pajak Orang Pribadi pada 24 dan 31 Maret 2018.
Kantor Pelayanan Pajak Pratama Jakarta Setiabudi 4 di Tebet, Jakarta Selatan.
Merupakan salah satu tempat yang bisa digunakan warga untuk melaporkan pajak penghasilannya.
Pelayanan dimulai pukul 8 pagi hingga pukul 2 siang.
Kebanyakan wajib pajak sudah tidak lagi antre di kantor pelayanan pajak.
Karena menggunakan sistem online. Dengan adanya SPT dengan online ini, keramaian di KPP berkurang, sehingga dengan program SPT menggunakan e-filing itu mengurangi kepadatan wajib pajak datang ke kantor pelayan pajak. Dengan demikian bahwa wajib pajak sudah teredukasi untuk melaporkan SPT-nya melalui
Sistem ya, bisa di rumah, bisa di kafe.
Jadi tidak berduyun-duyun datang lagi ke kantor pelayanan pajak.
Itu memang yang diharapkan oleh pimpinan Direktorat Jenderal Pajak.
Harapan ke depan wajib pajak itu mengisi SPT-nya di mana saja dia bisa lakukan.
Dengan aplikasi yang disediakan oleh Direktorat Jenderal Pajak.
Dan untuk mengetahui seperti apa antusiasme warga untuk melaporkan surat pemberitahuan.
Tahunan pajak penghasilan. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di kantor pajak pelayanan Pratama Setiabudi.
Langsung saja kita sapa. Selamat siang, Arman.
Arman, bisa Anda gambarkan bagaimana antusiasnya warga dalam melaporkan SPT di tempat Anda saat ini?
Ya, selamat siang Fani.
Berbicara soal antusiasme mungkin tidak bisa terlihat oleh kasat mata seperti itu.
Karena memang seperti yang sudah disampaikan tadi bahwa antusiasme warga.
Ataupun juga para wajib pajak untuk membayarkan pajak penghasilannya.
Sudah bisa mereka lakukan secara online sehingga mereka sudah tidak nampak lagi.
Datang berduyun-duyun ataupun juga memadati kantor pelayanan pajak yang tersebar.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Dan nanti saya akan ngobrol saat ini bersama dengan Anita Widiati selaku Kasubdit.
Direktorat Jenderal Pajak Republik Indonesia mengenai seberapa banyak.
Ataupun juga data para wajib pajak yang sudah melapor sejak hari ini.
Selamat siang, Ibu Anita.
Arman, apa kabar?
Pagi ini sudah terdaftar ya, sudah ada data yang masuk di Dirjen Pajak seperti itu.
Beberapa wajib pajak yang sudah melapor mungkin.
Ibu Anita mungkin bisa cerita berapa datanya?
Hari ini kita ada tercatat sampai jam 9 pagi tadi ya Mas Arman ya.
Sekitar 7.300.000 wajib pajak sudah mendaftarkan.
Karena tahun lalu itu sekitar 6 jutaan untuk orang pribadi.
Karena sekitar 7.800.000-an yang sudah melaporkan kewajiban perpajakannya. Dan kewajiban pelaporan itu juga dengan berbagai media. Ada yang melalui online, ada yang
Sedangkan yang manual sudah turun.
Ya, itulah yang kita harapkan.
Karena ke depan memang Direktorat Jenderal Pajak ingin meningkatkan pelayanan melalui elektronik.
Begitu Mas Arman.
Nah, tentu saja untuk mencapai tujuan ataupun juga cita-cita dari Dirjen Pajak supaya wajib pajak membayar secara online begitu.
Sementara wilayah Indonesia, Mbak Anita, tersebar di beberapa pulau-pulau, kondisi geografis yang terbatas.
Apakah ini menjadi kendala begitu bagi Dirjen Pajak untuk mensosialisasi aturan ini?
Oke, jadi memang media sosialisasi kita banyak ya.
Selain kita langsung datang, kita juga mempunyai media dari media sosial kita.
Baik di Twitter, untuk Facebook, kemudian dengan Instagram.
Kita sudah melakukan publikasi besar-besaran, termasuk dengan email blast.
Dan kita memberikan kemudahan-kemudahan untuk melaporkan melalui elektronik.
Dan kami juga mempunyai kantor layanan informasi pelayanan KLIP.
Itu bahwa kita bisa menanyakan masalah informasi lupa Evin atau apa melalui klip tersebut.
Itu bisa kita bantu tidak hanya melalui telepon.
Dan itu sangat berguna sekali.
Mungkin seperti kita ketahui bahwa wilayah Indonesia luas.
Kami di Direktorat Jenderal Pajak mempunyai 341 KPP tersebar di luar Indonesia.
Dan untuk remote area kita punya sekitar 207 KP2KP.
Memang yang mempunyai akses untuk jaringannya berbeda-beda.
Tapi kita berupaya untuk memberikan kemudahan pelayanan.
Jadi walaupun tidak terjangkau oleh internet, kita tetap melayani manual.
Tapi juga lebih diupayakan untuk yang elektroniknya.
Gitu, Pak. Nah, ini kan banyak yang juga terlihat masih yang suka datang manual begitu. Iya.
sementara waktu hanya tanggal dua puluh empat dan tanggal tiga puluh satu
Apakah ada perpanjangan atau ini sudah tidak ada lagi perpanjangan?
Jadi gini, untuk 24 dan 31 itu karena bertepatan dengan hari libur ya, hari Sabtu.
Kita buka, jadi khusus untuk tanggal 24 ini seperti hari ini.
Kita buka layanan seluruh Indonesia sampai jam 2 siang.
Untuk mengantisipasi WP yang datang di hari libur.
Kemudian nanti tanggal 31 kita buka lagi.
Kita sampai sore kita buka layanan.
Mengingat tanggal 30 itu hari libur nasional.
Nah, saya sih berharap bahwa memang kalau memang wajib pajak sudah kita himbau dari jauh-jauh hari sebelumnya.
Dan ini meningkat terus, saya yakin mungkin tidak akan ada perpanjangan.
Karena memang itu wajib pajak sudah mengetahui bahwa kewajiban dia memang jatuh temponya tanggal 31 Maret, bisa melakukan sebelum tanggal.
Jadi kita sudah.
Memberikan himbauan jauh-jauh hari.
Kita mempunyai hashtag lebih nyaman lapor duluan daripada kita di belakang bertumpuk-tumpuk semua.
Fix tidak ada penambahan waktu.
Apabila ada pelanggaran ataupun juga wajib pajak yang masih juga telat membayar pajak.
Apa sanksi yang akan diberikan?
Oke, kalau untuk wajib pajak orang pribadi sanksi telat lapornya adalah 100.000.
Karena apabila dia melaporkan di tanggal 1 atau tanggal 2 itu kena sanksi 100.000.
Kalaupun wajib pajak itu tidak harus datang ke KPP pada tanggal 31 Maret karena dia sudah punya media lain.
Bisa mengerjakan di rumah sampai jam 00 berganti hari, e-filing, atau dia lewat pos.
Jadi sebenarnya walaupun kita tidak buka pun sebenarnya itu bisa dilakukan.
Tapi kita tetap memberikan pelayanan yang terbaik, kita tetap buka kantor.
Tapi di last minute pun wajib pajak bisa menyampaikan lewat e-filing.
Jadi kemungkinan isu untuk dimundurkan atau apa.

Saya kira tidak ada karena lebih baik diselesaikan dulu.
Waktu itu pernah kita mundurkan karena bersamaan dengan tax amnesty karena waktu tahun lalu.
Nah, kalau tahun ini mungkin tidak hanya pelaporan saja, dan pelaporan tax amnesty juga bisa lewat online.
Jadi tidak harus datang ke kantor.
Itu yang mungkin bisa dihindarkan, jadi kemungkinan tidak akan diperpanjang.
Baik, terima kasih Bu Anita. Mudah-mudahan semakin banyak para wajib pajak di luar.

Sekali lagi fix tidak akan ada perpanjangan waktu, hanya tanggal 24 dan tanggal 31 Maret 2018.
Jadi para wajib pajak di luar sana atau masyarakat yang belum ada waktu, seperti yang sudah disampaikan tadi.
Bisa melakukan itu atau mengisi itu lewat sistem online yang bisa dilakukan di mana pun di rumah dengan waktu yang tidak terbatas seperti itu.
Untuk menghindari tadi sanksi ada Rp100.000 bagi mereka yang membayar setelah tanggal

kita kembali ke studio fanny
baik terima kasih arman helmi atas laporan langsung anda
Berarti memang tidak ada toleransi perpanjangan waktu dan untuk menghindari sanksi harus membayar pajak tepat waktu.
Terima kasih Arman Helmi atas laporan Anda.